Jaksa Penuntut Umum KPK membacakan tanggapannya terhadap nota keberatan terdakwa kasus keterangan palsu terkait korupsi KTP elektronik Miriam S. Haryani.
Miriam sebelumnya meminta majelis hakim menggugurkan dakwaan jaksa, salah satunya karena Miriam merasa KPK tidak berwenang dalam menangani kasusnya.
Seluruh poin dalam nota keberatan Miriam dibantah oleh jaksa KPK.
Jaksa bersikukuh bahwa alasan-alasan yang diutarakan Miriam dalam nota keberatannya mengada-ngada.
Jaksa akan tetap berpegang pada pasal 22 Undang-Undang Tipikor tentang pemberian keterangan palsu.
Poin-poin lain dalam eksepsi seperti dakwaan yang disebut menyimpang dari penyidikan dan bagaimana pencabutan keterangan Miriam sudah menjadi fakta hukum pun dimentahkan oleh jaksa.
Sidang dengan terdakwa Miriam S. Haryani akan dilanjutkan pada tanggal 7 Agustus mendatang dengan agenda pembacaan putusan sela oleh Majelis Hakim.
Jaksa KPK berharap majelis dapat menolak seluruh nota keberatan Miriam dan melanjutkan proses peradilan.
Menjalani sidang pembacaan tanggapan jaksa penuntut umum atas nota keberatannya, Miryam S. Haryani tidak banyak berkomentar. Namun terdakwa kasus keterangan palsu terkait dugaan korupsi KTP elektronik tersebut tetap berharap majelis akan mengabulkan eksepsinya. Usai mendengarkan tanggapan
Jaksa KPK yang keberatan dengan seluruh poin eksepsinya, Miriam lebih memilih menunggu putusan majelis hakim. Hanya saja sebelum sidang putusan sela yang akan digelar pekan depan, Miriam meminta izin kepada majelis untuk berobat terlebih dahulu. Meski begitu, ia tidak mau memberitahukan penyakit apa yang sebenarnya dideritanya. Mestinya saya hari Jumat itu berobat, cuma dokternya mendadak nggak ada. Nah, di reschedule ulang sama